LSI kembali melakukan survei tingkat elektabilitas pasangan calon presiden. Media menyatakan elektabilitas Jokowi Ma'ruf cenderung stagnan, sementara menurut LSI, sebagian besar masyarakat puas terhadap perekonomian sehingga Jokowi Ma'ruf lebih unggul dari Prabowo Sandi. Lembaga survei Median merilis survei mengenai elektabilitas Jokowi Ma'ruf yang masih berada di angka 47,7%.
Sedangkan pasangan Prabowo Sandi meraih presentase 35,5%.
Angka 47,7% dinilai masih tidak ada perubahan karena belum mencapai 50% lebih.
Survei dilakukan pada 4 sampai 16 November 2018 terhadap 1.200 responden yang memiliki hak pilih.
Hal ini menurut Erick Thohir selaku Ketua Tim Kampanye Nasional adalah hal yang masih awal.
Karena masa kampanye masih 5 bulan ke depan.
Sementara itu, Lingkaran Survei Indonesia melakukan survei yang dilakukan tanggal 10 hingga 19 November.
Secara umum, Jokowi diuntungkan persepsi positif publik terhadap kondisi ekonomi Indonesia.
Persen responden menilai kondisi ekonomi Indonesia baik.
Sedangkan 24,7% lain menilai kondisi ekonomi Indonesia buruk.
Responden menjadi narasumber survei yang dilakukan di 34 provinsi di Indonesia.
Para responden diwawancara menggunakan kuesioner.
Mayoritas responden menilai kondisi ekonomi sangat baik.
Persen responden menyatakan kondisi ekonomi Indonesia sedang dan baik.
Sementara 24,7% responden lainnya menilai kondisi ekonomi buruk.
Persepsi terhadap kondisi ekonomi berpengaruh terhadap dukungan terhadap capres.
Jadi memang secara umum Jokowi diuntungkan oleh persepsi positif publik.
Terhadap kondisi ekonomi Indonesia.
Mengapa? Karena memang masih di atas 70%.
Persen menyatakan masyarakat keadaan ekonomi sekarang ini dalam keadaan sedang maupun baik.
Yang menyatakan buruk itu hanya 24,7%.
Dan mereka yang menilai kondisi ekonomi baik ini mayoritas dukungannya itu terhadap Jokowi Maruf Amin.
Sementara yang menilai ekonomi buruk.
Dengan base 24,7, ini mayoritas memilih Prabowo Sandi sebagai capresnya.
Ya, 5 bulan menjelang pemilihan presiden, angka-angka survei kembali mengemuka.
Lagi-lagi sekalipun mengklaim kepuasan publik di bidang ekonomi, elektabilitas petahana cenderung stagnan.
Namun meski naik tipis, apakah persepsi publik bahwa penantang bisa memberikan solusi benar tercapai?
Kita bahas malam ini bersama ada Kang Maman Imanul Haq, Direktur Relawan Tim Kampanye Nasional Jokowi Maruf.
Kang Maman, selamat malam.
Terima kasih sudah ada di sini.
Kemudian ada Mas Fatul Bari, juru debat Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Mas Fatul, terima kasih sudah ada di sini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan ada Bang Riko Marbun, Direktur Eksekutif Median.
Bang Riko, selamat malam.
terima kasih sudah hadir di sini
Kita sekarang lihat dulu bagaimana hasil surveinya.
Kami sudah ada grafisnya, kita hadirkan dulu dari Median dan juga dari LSI ya, teman-teman.
Kita lihat elektabilitasnya dulu, kita bahas bersama.
Ya, kita lihat.
Oke, mungkin bisa saya sebutkan di sini.
Sambil menunggu gambarnya dinaikkan di belakang.
Dari Median ya, dari Median.
Dari Bang Riko, Jokowi Maruf Amin.
Median ya, median.
Di belakang bisa dilihat lebih besar.
Itu dari median.
Kemudian dari LSI mungkin bisa dilihat.
Yang berikutnya, surveinya 4 sampai 16 November.
Beda tipis ya, beda sekitar.
3 hari, 4, 3 hari, 3, 4 hari ya.
Yang menarik juga sebenarnya tidak hanya ini.
Saya boleh mengutip dari LSI ya.
Jadi LSI bulan Oktober.
Jokowi pada saat itu 57.
Artinya kalau misalnya dilihat sekarang agak turun.
Kemudian Prabowo Sandi.

Yang bulan Oktober.
Kemudian Prabowo Sandi.

Undecidednya justru bulan November ini naik ya.
tiga belas dari sebelumnya
oktober tiga belas tujuh sekarang jadi lima belas enam

15,6.
Kaget tidak Kang Maman dengan hasil ini?
Enggak juga ya. Enggak juga, oke.
Oke, kita sebenarnya melihat beberapa hasil survei.
Itu menunjukkan bahwa apresiasi masyarakat terhadap capaian-capaian prestasi Jokowi lebih mapan dan tetap.
Jadi tidak ada perubahan tiba-tiba karena hoax dan fitnah misalnya.
Kalau median, tapi kita lihat LSI.
Kita pun pakai beberapa lembaga survei yang lain.
Kita ada di 54, ada juga yang di atas di 58 dan lain sebagainya.
Tentu masukan masukan dari lembaga survei ini menjadi kajian kita di sebelah mana.
Kelebihan LSI, sebelah mana kelebihan median dan lain sebagainya.
Yang pasti kita hari ini mengoptimalkan kembali Nawacita Jilid 2 kita.
Bagaimana membangun struktur ekonomi yang mandiri, kreatif, dan berdaya saing.
Nah, dari masukan masukan survei inilah sebenarnya nanti kita akan membreakdown kemasan kampanye kita.
Sehingga betul-betul dalam sisa waktu 4 bulan ini saya yakin masyarakat akan semakin yakin memilih.

Ya, tetapi penurunan LSI itu kita combine dengan beberapa survei yang lain tidak terlalu signifikan.
Oke. Karena kita.
masih dalam prediksi kita mas fatu bagaimana dengan hasil ini

Mas Fatu bagaimana dengan hasil ini? Masih bisa percaya kalau teman-teman beberapa kali misalnya teman Mas Ferry atau siapa ketika ditunjukkan hasil survei ini kan.

Apakah cukup memuaskan teman teman dari Prabowo Sandi?
Tentu kami menyambut positif ya, apa pun hasil survei sebetulnya.
Jadi survei yang berdasarkan kajian dengan metodologi yang ilmiah juga kita melihat itu sebagai satu hal yang positif.
Dan menurut kami apalagi hasil yang terbaru di media nih cukup signifikan. Dan pilpres ini masih panjang.
Jadi ibarat lari maraton kita nafas memang harus panjang nih.
Kebetulan ada survei.
Ini seperti water station, kita sedang minum dulu dan alhamdulillah minumnya dengan kondisi yang sekarang sudah lumayan cukup signifikan naiknya.
Dan saya rasa dengan waktu yang cukup panjang sampai nanti di bulan April akan signifikan dan saya yakin menang gitu.
Bang Riko, kalau dari beberapa kali data yang diambil oleh teman-teman media, apa yang bisa dibaca di hasil terbaru ini?
Jadi saya pikir sebenarnya data dari tim Median ini itu memberikan pesan kepada kedua belah calon ya.
Baik pasangan Jokowi Kiai Ma'ruf atau Prabowo Sandi.
Pesannya ini ada yang berupa warning ya, tapi juga ada yang berupa apa namanya optimisme juga.
Buat Pak Jokowi Ma'ruf misalnya, tentu optimismenya adalah dari 47,7 ke 51% itu kan jauh lebih dekat.
Ketimbang dari
Ketimbang dari 35 ke 51 kan itu lebih dekatnya kan di situ. Itu optimismenya itu di situ.
Tetapi menurut saya ini ada warningnya juga. Warningnya itu adalah begini.
Kalau kita melihat dari pengalaman pilkada-pilkada di mana petahana itu terlibat.
Setelah sekian tahun kemudian mereka menuju ke kepemimpinan untuk kedua kalinya.
Itu rata-rata saya ambil contoh misalnya Bu Risma aja ya. Bu Risma itu dia terpilih kembali dengan angka kurang lebih 86%.
Jadi ini artinya apa ya?
Kalau untuk petahana angka bulatnya amannya begitu ya?
Artinya orang ini berarti benar benar puas dengan kinerja dia.
Tapi kalau kepuasan publiknya beberapa kali sempat disurvey, berada di kisaran berapa?
Under 50 sebenarnya.
Under 50 juga.
Kalau yang kita dapat ya, saya tidak berani komen untuk lembaga lain yang dapat.
Nah, yang kedua untuk Pak Prabowo begitu ya, saya pikir pesan positifnya itu adalah.
Ini beda 12,2% antara dia kan posisinya 35,5 ke 47.
2% itu sebenarnya bukan beda yang terlalu tebal ya.
Artinya itu manageable begitu ya.
Dalam waktu 4,5 bulan ke depan itu masih bisa dikejar.
Tinggal sekarang siapa adu cepat nih kan begitu.
Tapi ada warningnya juga. Warningnya begini, Pak Prabowo ini sudah 3 kali ikut pilpres.
Artinya ini ada ancaman, ancaman jangan sampai nanti pilpres ini bukan hanya itu.
Jadi turut meramaikan saja tanpa pernah menang begitulah.
Jadi ini warningnya yang harus dilihat sebenarnya untuk kedua kandidat ini adalah.
Variable apa sih yang membuat misalnya kalau dalam survei kami.
Itu Pak Jokowi itu unggul tapi relatif kok agak stuck suaranya, agak nyangkut.
Sementara ini kan artinya ada kegelisahan.
Nah, ketika kegelisahan itu ada, kenapa kok tidak otomatis orang langsung memilih Pak Prabowo kan begitu?
Atau kalau dari data lembaga survei lain misalnya kok undecidednya itu.
Ini kan artinya ada suara menurun, lari suaranya dari pasangan nomor satu.
Tapi dia nggak langsung lari ke nomor dua, ada yang lari ke nomor dua.
Tapi ada juga yang undecided.
Nah, itu yang harus jadi evaluasi.
Kita sekarang jeda dulu, nanti setelah jeda kita lihat yang selama ini digadang-gadang soal ekonomi ya.
Tapi apakah benar-benar solusinya sudah disampaikan oleh kedua belah pihak?
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas angka-angka survei, memang masih 5 bulan ya.
Tapi paling tidak mengutip Mas Fatul tadi, ini water station kalau misalnya maraton.
Jadi ini kesempatan nafas untuk melihat review ke depan, review ke belakang.
Mesti apa yang ditempuh.
Kita lihat sekarang kalau misalnya dari median ada lima besar keberhasilan pemerintah.
Mungkin bisa ditayangkan grafiknya.
Ini kemudian yang menjadi patokan atau hal yang terus-menerus disampaikan oleh kedua belah pihak.
Yaitu tentang ekonomi, ekonomi, dan ekonomi.
Apakah benar itu yang dilihat dari mereka yang disurvei oleh Median?
Yang pertama pembangunan infrastruktur, bantuan tepat sasaran, kesehatan, pendidikan, ekonomi stabil.
Kemudian kekurangan pemerintah.

Itu dia, ternyata ekonomi memburuk, sembako BBM listrik mahal, pembangunan belum merata.
Ulama banyak kasus hukum nomor 4, kemudian bantuan tidak tepat sasaran.
Ketika ekonomi memburuk sebenarnya menarik, Bang Riko.
Sebenarnya suara yang menganggap ini ekonomi buruk itu akan kemudian langsung switch.
Karena menganggap image perbaikan ekonomi bisa didapatkan oleh Prabowo.
Apakah image sebagai orang yang memberikan solusi ekonomi itu didapat?
Solver begitu ya.
Jadi ini problemnya yang begini.
Saya melihat, kita melihat bersama sama dalam beberapa pekan terakhir ini.
Itu kan adu argumentasi dalam bidang ekonomi itu kuat sekali ya.
Baik langsung oleh Pak Jokowi, Pak Sandi, Pak Prabowo begitu ya.
Bahkan oleh tim sesnya begitu ya.
Mulai dari tempe tipis ATM, kemudian bakso, chicken rice, macam-macam.
Kemudian Pak Jokowi langsung datang ke pasar bilang mana nggak ada kan begitu. Nah.
Jadi kalau kami melihat memang belakangan ini serangan yang dilakukan oleh pihak oposisi.
Itu memang mampu menurunkan elektabilitas dari Pak Jokowi.
Tapi pada saat yang bersamaan kan begini, setelah Anda dalam pertarungan ini.
Setelah misalnya suara itu turun, maka harusnya ini kan langsung lompat ke Anda.
Jadi pada stage langkah pertama, oposisi meyakinkan orang bahwa ada problem.
Kebetulan juga dirasakan oleh publik, itu relatif berhasil.
Jadi berhasil persepsi ekonomi.
Buruk gitu ya. Tapi stage keduanya meyakinkan orang bahwa ketika ini tidak baik.
Sayalah problem solvernya. Nah, itu yang belum dapat.
Makanya di alasan memilih, waktu kita tanya kenapa Anda memilih Prabowo Sandi.
Walaupun Bang Sandi ini sosok pengusaha ya, tapi sebagian besar alasan memilihnya itu.
Tidak ada hubungannya dengan kompetensi mereka sebagai pengusaha.
Ada nih sekarang grafis alasan memilih Prabowo Sandi. Mungkin kita bisa lihat sama-sama ya.
Kemudian Mas Fatul bisa mengomentari sedikit.
Yang tertinggi itu adalah intinya harus ganti ya.
Ini dia, ingin perubahan, pemimpin baru, kecewa Jokowi 24,3%.
Jadi itu bentukan antitesa Jokowinya itu sudah ada.
Pokoknya asal bukan Jokowi.
Yes, tapi nilai kompetensinya belum ada.
Karena kan orang tidak menjawab bahwa yes, saya pilih Pak Prabowo, Pak Sandi.
Itu karena saya menganggap bahwa mereka mampu menyelesaikan harga-harga ini membuat jadi lebih murah.
Misalnya menurunkan tarif dasar listrik itu tidak ada, belum ada.
Tapi ada pilihan jago ekonomi atau.
Itu tidak ada pilihan, Mbak. Jadi kita terbuka.
Jadi bebas, mereka boleh jawab apa saja.
Nah, itu kan belum ada.
oke mas fatul
PR selanjutnya.
Ya, saya rasa apa yang dilakukan oleh Bang Sandi itu juga menjawab apa apa yang dikhawatirkan gitu.
Dengan kunjungan-kunjungan ke berbagai daerah, mengunjungi sentra-sentra ekonomi.
Menyampaikan gambaran visi ekonomi dari Prabowo Sandi dengan pendekatan yang mungkin tidak pendekatan.
Akademis seperti halnya debat debat ilmiah gitu, tapi dengan bahasa masyarakat itu menjadi penting.
Nah, kalau kita lihat di hasil ini pun juga sebetulnya menarik ya.
Karena yang disampaikan juga mengenai kekecewaan kepada Presiden Jokowi saat ini.
Dan itu tentu kita bisa lihat prosesnya kan panjang ya.
Dari mulai janji kampanye yang banyak catatan tidak direalisasikan secara baik.
Lalu sampai ada tagar yang akhirnya memecah kebuntuan saat itu ketika orang bingung dengan kondisi sekarang.
Dengan kritik kritik yang ada mungkin banyak hal yang terkesan dibungkam.
Dan akhirnya muncul satu tagar yang akhirnya juga berimplikasi yang cukup besar menurut saya.
Untuk melihat bahwa ada harapan yang kita inginkan bisa terrealisasi 2019 gitu.
Dan ini menurut saya jadi catatan yang menarik gitu.
Oke, Kang Maman.
Iya, kalau kita sekali lagi menghormati ya, menghormati survei ini.
Tetapi sekali lagi kita yakin bahwa capaian-capaian prestasi Jokowi JK.
Dalam infrastruktur tetap masih tinggi dan itu bisa dibidik juga ya oleh median.
Dan juga di beberapa hal, paling tidak ada tiga hal, pembangunan infrastruktur, pembangunan sosial.
Dan juga apa namanya, perlindungan sosial, itu dua hal yang terus kita lakukan.
Menurut kami prestasi di tengah ketidakpastian global.
Di tengah kesulitan ekonomi dan lain sebagainya. Kita pun sanggup untuk lalu menurunkan angka.
Kemiskinan di bawah satu digit dan itu menjadi hal yang prestasi.
Baik, baik.
Saya potong sebentar, Kang Maman.
Kami ajak Anda sekarang untuk bergabung untuk mengikuti konferensi pers yang dilakukan oleh manajemen Lion Air.
Terkait hasil awal pemeriksaan kecelakaan Lion Air PKLQP.
Wah, ini langsung.
Persepsi dan juga tanggapan terhadap.
Kejadian yang ada menjadi bisa jadi berbeda.
Saya pikir itu dulu yang kami sampaikan, dan kedua.
Langkah kami adalah mengklarifikasi kepada KNKT.
Dan kami akan lakukan secara tertulis.
Dan apabila klarifikasi tersebut tidak mendapat tanggapan, ya kami akan melakukan langkah sebagaimana.
Diamanatkan, ya kita akan tempuh termasuk jalur hukum.
Karena ini sudah.
Tapi kita akan melakukan.
Saya pikir itu dari saya.
Preliminary report yang disampaikan kepada.
Kami melihat ada.
Kontradiktif antara apa yang sudah dituliskan dengan apa yang sudah disampaikan.
Khususnya terkait dengan tidak laiknya pesawat ini. Di
Bahwa pada tanggal 28 Max RQP.
Telah melaksanakan penggantian angle of attack atau AOA.
Sudah diganti dan sudah dites.
Ini di Bali.
Engineer yang melakukan rilis dan kemudian menandatangani, maka.
Secara legal bahwa pesawat ini adalah airworthy atau layak.
Akan melihat bahwa di dalam logbooknya.
Kemudian dia melakukan memeriksa semua.
Dan pesawat itu setuju, disepakati bahwa ini adalah light.
Sehingga dia menerbangkan pesawat ini.
Poin yang kelima, bahwa.
Ada beberapa checklist yang
Tetapi pilot tersebut.
Direkomendasikan sebetulnya untuk kembali.
Tetapi di checklistnya tidak ada mengatakan bahwa harus kembali kepada.
Dan di poin ke.
Ada suatu statement tertulis bahwa.
Terkait dengan IAS dan Alki Security.
Sudah dilakukan rektifikasi.
Dan kemudian di.
Paragraf terakhirnya disampaikan.
Berarti sudah tidak ada permasalahan lagi.
Ini yang harus kita verifikasi dengan KNKT.
Tidak ada satupun dalam statement di
Preliminary reportnya yang mengatakan bahwa pesawat ini tidak.
Pesawat layak terbang adalah setelah ditandatangani oleh.
Release man, kemudian pilot menyetujui, kemudian pilot menerbangkan.
Seperti itu, jadi ada kontradiksi antara.
Apa yang disampaikan di dalam preliminary report.
Dengan apa yang disampaikan dalam media rilisnya.
Dan Pak Edward Sirait.
Selaku Presiden Direktur.
Of Lion Air Group yang sudah menyampaikan.
Dari pihak terkait.
Untuk itu sesi berikutnya.
Tiga pertanyaan. Silakan.
Selamat malam, Berita Bloomberg.
Yang mau saya tanyakan adalah.
Apabila bapak-bapak sudah membaca laporan awal.
Dari KNKT dan juga membaca statement yang dikeluarkan.
Boeing hari ini mengenai.
Adanya shift di penggunaan bahasa.
Yang tadinya mungkin lebih berat.
Ke Boeingnya, semacam tanda kutip.
Kesalahan di kelihatannya.
Itu sudah lebih berat ke Lion Air.
Iya, tadi kita baru saja melihat konferensi pers.
Yang dilakukan oleh manajemen Lion Air.
Dan tadi sedikit sekalipun sedikit terputus.
Kami mendapatkan informasi bahwa Lion Air akan melakukan.
Akan menempuh jalur hukum terkait perbedaan.
Yang disampaikan di preliminary report KNKT.
Dengan apa yang disampaikan dalam konferensi pers KNKT.
Yang dilakukan siang tadi.
Jadi ada beberapa poin tadi disampaikan oleh.
Di sana disampaikan ada beberapa informasi yang berbeda.
Antara pembacaan preliminary report.
Yang juga sempat tersebar.
Kepada kami para pewarta.
Dan juga penyampaian yang disampaikan.
Dalam konferensi pers.
Kami akan terus memberikan perkembangan informasinya.
Tapi sekarang kita kembali lagi kepada dialog.
Angka-angka survei yang terbaru yang sudah disampaikan.
Kami akan mengajak Anda kembali melihat ada survei.
Tadi kita sudah lihat alasan memilih Prabowo Sandi.
Bagaimana dengan alasan lima alasan?
Kita akan sekarang tampilkan grafisnya.
Kita lihat sekarang.
Oke, ini dia lima besar yang disukai dari Joko Widodo.
Mungkin bisa ditampilkan di layar yang besar di Plasma C.
Yang pertama adalah Merakyat, ada sekitar 21,8 kalau tidak salah ya.
Merakyat, kemudian sederhana, baik orang dan perilakunya.
Kinerja bagus, peduli dan dermawan.
ini dia di belakang sudah ada dua puluh satu enam
Kemudian lima besar yang disukai dari Ma'ruf Amin.
Dari Kiai Maruf, satu ulama, kemudian dua ketua MUI.
Tiga baik akhlaknya, kemudian cerdas, dan ada nomor 5 dari.
Kang Maman kenapa? Responnya Kang Maman. Iya.
Ulama itu maksudnya ulama Nahdlatul Ulama. Ulama Nahdlatul Ulama.
Pertanyaan terbuka.
Saya kita lebih baik fokus kepada poin pertama di mana masyarakat.
Memilih Jokowi karena dia merakyat.
Nah, poin merakyat ini sebenarnya yang menjadi hal positif.
Yang akan terus kita sosialisasikan.
Ketika beliau di beberapa survei itu hampir sepakat bahwa.
Pembangunan infrastruktur kita sukses.
Pembangunan infrastruktur bukan hanya sekedar fisik, tetapi
Bagaimana cara pengelolaan keuangan APBN 400 triliun itu.
Bisa dihabiskan bahkan kurang di tengah beberapa periode ke belakang.
Ada pemerintahan yang membuat Hambalang terbengkalai, korupsi.
Di mana-mana dan sebagainya.
Yang kedua, mengurangi kesenjangan antar wilayah.
Infrastruktur ini memang agak sedikit berat dirasakan langsung.
Tetapi 5-10 tahun ke depan kita akan merasakan bahwa Indonesia.
Akan loncat menjadi negara maju dengan pembangunan infrastruktur.
Makanya di periode kedua pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin nanti.
Kita akan menguatkan pembangunan manusia Indonesia lewat program-program kesejahteraan.
Program pengentasan kemiskinan dengan Kartu Indonesia Sehat, Kartu Indonesia Sejahtera.
Dan keep karena saya pintar.
Ini persoalan kita sebenarnya adalah bagaimana itu semua tepat sasaran.
Sehingga selalu saya katakan bahwa kita perlu reformasi birokrasi.
Kita perlu validasi data, kita perlu koordinasi dan komunikasi yang tepat.
Tiga poin itu yang sebenarnya akan menjadi kendala bagi pemerintahan.
Mana pun sebenarnya dari dulu, sehingga program sebaik apa pun.
Tidak akan nyampe dan ini akan diperbaiki oleh pemerintahan Jokowi.
Ma'ruf Amin ke depan dan Kiai Ma'ruf dengan ulamanya itu.
Salah satunya adalah pembangunan karakter manusia Indonesia yang lebih siap.
Untuk bekerja mengikuti pola kerja yang dilakukan oleh Jokowi itu sendiri.
Tapi kalau bisa merakyatnya hanya 24, sekian persen image-nya.
Kang Maman, kalau misalnya lihat image merakyatnya ya 24, sekian persen.
Tapi itu terbesar di antara pertanyaan terbuka itu.
Tapi yang lebih baik, yang lebih penting itu adalah kita menemukan seorang sosok calon presiden.
Bahkan udah jadi presiden hari ini, itu sosok yang memang memahami rakyat langsung.
Hidup dia lahir dari rakyat biasa, dia lahir bukan dari elit politik.
Dia lahir menjadi orang yang mengerti persis apa yang harus dilakukan.
Untuk masyarakat. Dan itu penting menurut saya.
Oke, menarik juga. Sekarang bagaimana dengan alasan suka dengan Prabowo?
Kita tampilkan juga ya. Oke.
Kita lihat sekarang alasan suka dengan Prabowo. Ada 5 alasan.
Kemudian juga ada suka dengan Bang Sandi, masalahnya tegas, berwibawa, gagah.
Persen loh lawannya merakyat ya. Oke, kemudian militer 4,6%.
Disiplin, cerdas, mampu memimpin. Kemudian yang disukai dari Sandiaga Uno.
Pengusaha sukses, muda, cerdas, ganteng, ada gantengnya di sana, Mas Fatul.
Yang digadang-gadang dari awal itu ya juga. Akhirnya banyak yang minta.
Digedein angkanya itu. Oh gitu. Gimana caranya biar gede jadi nomor satu.
Oke, Mas Fatul, sudahkah memang ini sesuai dengan image yang memang sudah direncanakan?
Oleh teman-teman BPN?
Ya, kalau menurut saya sih karena pertanyaan terbuka ya.
Jadi mungkin hasil yang ada pun juga relatif ya.
Karena kita juga tidak bisa melihat itu secara utuh.
Cuman memang yang menjadi pertanyaan satu hal yang penting misalnya di Prabowo ini cukup besar ya.
Di angka 33% tentang ketegasan, berwibawa, gagah.
Dan ini sebetulnya kita bisa melihatnya dari banyak hal yang terkait dengan isu-isu di Indonesia.
Misalnya mengenai tenaga kerja asing, lalu ketegasan kita dalam aspek.
Hutang luar negeri misalnya.
Ataupun juga hal hal lain yang sebetulnya memperlihatkan bagaimana kedaulatan kita.
Sebagai bangsa dalam bidang ekonomi dan sebagainya itu dipertanyakan.
Sehingga mungkin ini juga berimplikasi dengan pilihan masyarakat dari pertanyaan terbuka itu.
Kalau saya menyangkanya nggak gitu ya.
Saya menyangkanya ada dua sosok nih, yang satu memang agak gemuk, yang satu krempeng.
Sehingga ini pandangan physically, bukan ketegasan.
Karena kalau soal ketegasan, Prabowo belum pernah jadi presiden.
Dia hanya menjadi calon tiga kali dan akan gagal keempat kalinya.
Tapi kalau itu pertanyaan terbuka, bagaimanapun.
Itu yang ada di top of mind orang-orang kan? Iya, makanya.
Eko kan? Betul, tapi itu menurut saya lebih kepada physically ya.
Sebenarnya sih begini, kalau secara teoretikan ketika Anda memilih presiden itu.
Maka ada dua variabel di sana yang bertarung.
We elect you as a president, ya, kami memilih Anda sebagai presiden.
Atau we elect you as a human. Saya pilih Anda sebagai manusia.
Jadi dua karakter ini akan selalu dinilai.
Bertarung dalam benak publik. Kompetensinya dan karakternya.
Ini memang dua sosok yang bertolak belakang.
Masing-masing punya kelebihannya dan punya kekurangannya sendiri-sendiri.
Pak Jokowi ini kan memang dia kemampuannya di dalam berhubungan.
Merelate dengan rakyat biasa begitu ya.
Bukan elit itu luar biasa.
Itu tidak bisa saya pikir apa namanya foto foto terakhir misalnya dia dengan ibu ibu itu memang.
Memang itu sejatinya Pak Jokowi begitu.
Nah, kalau Pak Dan itu juga tidak bisa direplicate lawan kalau menurut.
Agak sulit itu direplikasi oleh Pak Prabowo karena memang Prabowo bukan begitu.
Ya memang dia itu sebenarnya background beliau sebagai mantan militer begitu ya.
Ketegasannya dalam gaya orasinya, gaya bicaranya.
Tapi itu juga ada penyukanya, begitu maksud saya. Ada juga orang yang suka situ. Nah.
Salah satu menurut saya, evaluasi saya misalnya terhadap Pak kedua-duanya nih ya.
Terhadap Pak Prabowo dulu misalnya ya. Kalau
Kita lihat tadi itu padahal sekarang ini kan gini, kayak Anda, janganlah Anda menjual payung.
Di musim kemarau gitu maksud saya.
Nggak bakal laku, susah.
Nah, sekarang orang itu banyak bicara kegelisahannya tentang ekonomi.
Tetapi kalau kita lihat pada saat kita tanyakan secara terbuka apa yang Anda sukai.
Dari Pak Prabowo, apa yang Anda sukai dari Pak Sandi.
Terlalu kecil dibandingkan dengan misalnya tema.
Jadi ini dominan, nggak nyambung.
Jadi antara yang dibutuhkan masyarakat itu persepsinya nggak masuk di kepala mereka.
Sementara untuk Pak Jokowi misalnya, betul sekali publik itu misalnya.
Jangan lupa ini kita menilai Pak Jokowi dan menilai Pak Prabowo ini dua hal yang berbeda.
Kenapa? Karena Pak Prabowo ini posisinya dia zero sekarang ini.
He is nobody. Nobody itu maksud dalam maksud saya dia bukan di pemerintahan.
Pak Jokowi ini lain. Dia adalah sosok yang harusnya dinilai bukan hanya karakter personnya dia sebagai manusia.
Tetapi orang yang sudah 4 tahun menjabat.
Kinerja. Jadi seharusnya poin positifnya yang di luar beliau sebagai merakyat, sederhana.
Harusnya itu setidaknya diangkatlah ke nomor 2 atau syukur-syukur nomor 1.
Jadi kalau orang mengatakan apa yang Anda suka dari Pak Jokowi, bukan hanya merakyatnya, tapi.
Oh, beliau itu memang apa namanya.
Beliau itu yang mampu menurunkan harga-harga misalnya, ekonomi dijaga.
Nah, itu seperti itu.
Tapi mungkin jangan-jangan memang dari dua tim ini juga meramu itu.
Juga kan? Ya, memang ini yang jadi masalah itu begini juga.
Jadi publik itu mampu menilai bahwa keberhasilan Pak Jokowi dalam pembangunan infrastruktur itu mereka tahu.
Tetapi waktu kita tanya, menurut Anda dengan Pak Jokowi membangun infrastruktur ini.
Apakah itu membantu Anda dalam meningkatkan ekonomi keseharian Anda?
Itu memang yang menjawab yakin itu membantu itu lebih kecil dibandingkan yang.
Belum bisa. Jadi 29 lawan 26.
Itu ya tugasnya Kang Maman lah.
Baik, baik. Kita sekarang jeda dulu ya.
Nanti setelah jeda yang juga ramai diperbincangkan adalah soal perang di media sosial.
Siapa yang menang?
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya masih membahas soal angka-angka survei yang dirilis oleh teman-teman media dan juga LSI.
Kita lihat sekarang soal medsos kemudian sudah ramai diperbincangkan di media sosial dan juga di media massa nasional.
Soal media sosial siapa yang menang?
Di sini kita lihat Prabowo unggul di pengguna medsos.
Untuk yang di Facebook.
Kemudian di Twitter, Prabowo Sandi jauh 59,2 ya.
Kemudian untuk Instagram Prabowo Sandi 48.
Ini agak jauh sebenarnya, Kang Maman.
Apakah pertempurannya kan memang juga ada bagaimanapun di medsos.
Dan untuk membangun persepsi kan semua sekarang menggunakan jalur ini.
Kalau misalnya dilihat angka angka ini, apa yang jadi evaluasi sekarang?
Ya, tentu ini menjadi masukan yang sangat-sangat berharga ya bagi kami.
Karena sebenarnya kami lebih fokus kepada pertempuran teritorial.
Kita lebih, apalagi Jawa Barat misalnya.
Ketika kita melihat bahwa di Jawa Barat orang lebih suka kepada orang yang datang langsung.
Tapi Jawa Barat pengguna medsosnya juga tinggi kan?
Tidak terlalu tinggi juga.
Kecuali di daerah-daerah kota seperti Bandung, Bekasi, Bogor, dan lain sebagainya.
Nah, makanya ada dua mesin kita.
Pertama mesin partai ini dengan
Partai yang solid dan juga yang mesin kedua relawan.
Nah, kita bagi dua mesin itu menjadi kekuatan udara dan kekuatan darat.
Kami harus jujur bahwa kekuatan darat hari ini memang lagi dioptimalkan.
Sampai melakukan canvassing door to door.
Sehingga kemenangan kami akan berbasis TPS.
Melihat itu udara lebih kita pakai untuk lebih dua hal.
Pertama adalah mensosialisasikan prestasi Jokowi.
Yang kedua memberikan solusi apa Jokowi Ma'ruf Amin ke depan.
Lima solusi yang kita tawarkan, pembangunan infrastruktur.
Pengurangan kesenjangan sosial dan lain sebagainya itu menjadi hal yang terus-terusan.
Nah, saya rasa penggunaan media sosial kalau saya bisa baca misalnya.
Dari hasil teman-teman media ini lebih kepada bagaimana berita-berita hoax.
Fitnah dan sebagainya itu lebih muncul juga.
Menurut saya itu yang agak sedikit dalam tanda kutip ya.
Menggerus kalau kita percaya survei ini.
Nah, tetapi saya rasa sekali lagi ini masukan yang sangat berharga.
Kami sudah membuat cyber trooper kami.
Dan di awal ini strategi kami akan betul-betul dimasifkan.
Karena Cyber Tower melakukan pelatihan-pelatihan di daerah.
Sehingga penggunaan sosial media untuk yang positif.
No hoax, no fitnah, no adu domba, no pesimistis dan sebagainya bisa kita lakukan.
Oke, no hoax dan adu domba dan sebagainya.
Tapi bagaimanapun secara angka pasangan Prabowo Sandi yang menang, Mas Fatul.
Ya, menurut saya ini menarik ya.
Tadi kalau misalnya kita mau balik ke segmen sebelumnya.
Mengenai isu ekonomi kenapa ini menjadi menarik.
Karena menurut saya bagi seorang Presiden Jokowi.
Beliau ini seorang presiden gitu.
Jadi beliau tidak berada di ruang hampa dalam melihat survei ini gitu.
Karena memang apa apa yang dilihat oleh publik itu.
Juga merefleksikan evaluasi publik sebetulnya terhadap kinerja beliau.
Makanya kenapa isu ekonomi menurut saya menarik.
Karena banyak aspek yang ternyata memang dilihat publik masih cukup bermasalah gitu.
Angka-angka yang tadi ada kita bisa perdebatkan.
Rasio dari angka penurunan pengangguran.
Penurunan kemiskinan itu tidak semudah.
Tidak sekedar angka-angka itu.
Dan kalau misalnya kita lihat media sosial.
Ini kan sebetulnya merefleksikan masyarakat perkotaan yang kritis.
Dia apa namanya tech savvy misalnya.
Dan akhirnya bisa melihat bahwa ternyata kritik kritik yang ada.
Ternyata punya dasar, bukan hoax.
Dan ini menjadi penting dan akhirnya bisa unggul gitu.
Menurut saya ini cukup menarik.
Karena akhirnya publik pun juga lama kelamaan.
Seperti yang tadi saya sampaikan, ini maraton.
Maraton juga publik pelan pelan sudah mulai melihat secara rasional.
Bahwa ada hal yang dinilai perlu dievaluasi dari pemerintahan Presiden Jokowi.
Dan akhirnya masyarakat memilih ke pasangan yang lain.
Penetrasinya seperti apa sih sebenarnya kalau di Facebook, Bang Riko?
Yang diperhatikan apa saja?
Kita tahu pengguna Facebook itu kalau dari data yang kami miliki ya.
Itu di Indonesia itu kisarannya sebenarnya antara 40 sampai 50-an persen.
Orang yang mengaku menggunakan media sosial.
kan mengaku menggunakan media sosial
Gitu ya.
Data saya 130 juta bulan Januari 2018.
130 juta itu ada yang punya akun lebih dari satu gitu kan.
Jadi katakanlah kita ambil konservatif biar aman ini ya.
Biar aman bagi para calon yang misalnya angka 50%.
Tetapi yang harus diingat sebenarnya dari data ini.
Yang harus kita coba mungkin kita bedah.
Bahwa pengguna media sosial ini itu kan kuat sekali aroma apa namanya dominasi demografinya.
Maksud saya di sini adalah pemilih milenial dan pemilih muda itu ada di sini.
Ceruknya itu besar sekali.
Kan rasanya kita tidak membayangkan ya.
Dan kota ya.
Tapi sebenarnya sekarang ini karena apa.
Sebaran internet itu sampai ke desa-desa juga ini.
Agak melebar sebenarnya gitu.
Walaupun tentu intensitas dan besarannya tentu lebih besar di kota gitu.
Nah, rasanya kita tidak melihat misalnya orang usia di atas 50 tahun itu intens menggunakan Facebook.
Misalnya atau Twitter kan nggak begitu.
Rata-rata ini pemilih muda dan pemilih milenial.
Nah, kalau kita melihat dari data survei yang itu mungkin bisa jadi bahan bagi kedua kandidat ini adalah.
Semakin muda usianya, itu pertarungan antar pemilih itu semakin kuat.
Jadi polarisasi yang ada di kita sekarang ini, polarisasi pilpres ini, itu bukan polarisasi di usia tua.
Itu justru polarisasi di pemilih muda.
Sudah solid ya? Usia.
Kalau usia tua ini sebagian besar, ini mohon maaf, sebagian besar pilih Pak Jokowi ini.
Sebagian besar pilih Pak Jokowi.
Berapa itu usia tua? Di atas 40.

oke di atas empat puluh tahun oke
Tapi semakin tua semakin gapnya semakin besar.
Jadi 50 tahun, 60 tahun semakin besar.
Justru kita lihat ini pertarungannya ini memang ada di terutama gini, di usia 30 sampai 39 tahun.
Itu kan saat-saat kalau kita bicara itu orang itu mulai meniti karir bahkan menuju ke menjelang puncaknya ya kan. 30.
tiga puluh sampai tiga puluh sembilan tahun
Dan sedang menelan segala informasi itu.
Ya, bukan hanya itu, mereka ini yang berbenturan langsung dengan realitas ekonomi.
Dan itu tantangannya. Ada 83 juta milenial dan mereka dalam satu survei itu akan memilih, menentukan pilihannya H-2 minggu.
Sehingga pertarungan kita ini betul-betul bagaimana membuat ini gerakan yang kami lakukan di relawan ya.
Gerakan kita memang ingin fun, ingin apa namanya memorable.
Sehingga betul-betul nanti yang H-2 minggu ini.
Kita bisa meraih suara itu.
Ini bocorannya itu ya berarti ya.
Tapi itu memang jadi tantangan yang menarik menurut saya.
Tapi memorable jangan jadi memori kalau misalnya ngegasnya kelamaan kan nanti jadi memori.
Evaluasi juga bagi timnya Pak Prabowo menurut saya.
Cara mengkonsumsi informasi itu kan setiap lapis usia itu berbeda.
Ya, orang yang usianya.
Jadi di sini kita bisa melihat bahwa pertarungan itu tidak cukup di media sosial.
Jadi jangan hanya happy pada saat media sosial itu menang, enggak.
Tapi juga harus bertarung di TV.
Bertarung juga di radio.
Bertarung juga di koran.
Begitu bertarung juga di online.
Jadi media konvensional ini cara menyerap informasi dengan gaya outdated mungkin ya.
Itu peminatnya masih besar.
Dan itu rasa rasanya mungkin timnya Pak Prabowo agak kedodoran di situ.
Banyak sebabnya lah ya.
Tapi itu angkanya kan kelihatan.
Itu mungkin PR besar yang harus diselesaikan oleh timnya Pak Prabowo.
Kalau dari timnya Pak Jokowi?
Ya, itu sudah kelihatan sangat dominan di situ.
ya itu juga
Kalau misalnya tadi dibilang ngegasnya mau nanti hamin 2 minggu.
Bukan mengegasnya gitu.
Jadi kita bikin sebuah gerakan yang sistematis, masif.
Sehingga kita bisa meyakinkan terutama kelompok milenial itu.
Kalau survei tadi betul ya.
H-2 minggu.
Itu betul-betul akhirnya orang sudah memilih.
Tapi kalau penetrasi publik kan nggak bisa instan, Mas Kang.
Makanya kita dari sekarang membuat sebuah strategi yang sistematis.
3 minggu.
Makanya betul tadi kata siapa?
Mas Fatul bahwa kita harus membuat bagaimana caranya kampanye ini agak sedikit ritme kita diatur.
Dan mudah-mudahan tidak ada isu macam-macam.
Karena kami yakin ya kita menang di beberapa titik, misalnya saya kemarin ke Jawa Tengah.
Karena memang Jawa Barat, Mas Marbun, kita harus benar-benar teritorial.
Datang door to door, minta tokoh-tokoh masyarakat kita datang.
Itu. Kurang lebih begitu.
Ini kalau bicara angka begitu ya.
Mas Fatul, kalau misalnya Anda lihat dari tadi soal informasi masukan yang disampaikan Bang Riko.
Ya, kalau menurut saya kalau hasil dari median mengenai medsos sih kami tidak kaget ya.

k festival kayaknya kalau misalnya kita asal ma sommertt kyknya jadi gini gak mohon maan
Adanya Bang Sandi yang dikesan.
Yang sukses dan sebagainya.
Dan mengesankan ini tokoh yang mewakili.
Millennials itu dibandingkan mungkin.
Yang usia lanjut gitu.
Yang memang pendekatannya.
Bisa jadi agak sedikit.
Sulit untuk masuk ke milenial.
Kalau pertarungannya pertarungan cawapres ya.
Ini kan pertarungannya capres. Jadi kalau ditanya.
Capresnya yang paling milenial siapa?
Pengungkit suaranya tinggi tapi ini Bang Sandi.
Tetapi itu menjadi hal yang menarik.
Menurut saya. Dua pasangan ini.
Punya strategi yang berbeda.
Punya apa tadi basis pemilih.
Yang tidak sama, tapi kita.
Betul-betul nanti tim sukses ini akan.
Terima kasih Bapak-bapak sudah.
Berbincang pada malam hari ini.
Masih 5 bulan nafasnya.
Diatur sama-sama gitu kali ya.
Terima kasih Bang Riko, Mas Fatul, Kang Maman.
Dan di era modern seperti ini suara rakyat.
Bisa dikonversi menjadi sesuatu yang ilmiah.
Prediksi siapa yang akan jadi menang?
Bisa dilakukan meski hasilnya belum tentu sama.
Setuju atau tidak, setidaknya ada.
Rujukan apa yang harus dilakukan para kontestan?
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.